CNN Indonesia Breaking News. Ya, saat ini kita sedang saksikan proses menuju sidang etik Ferdy Sambo di
Baharkam Mabes Polri. Dan dapat kami informasikan sidang kode etik kali ini dipimpin oleh Komjen Ahmad Dofiri dan diikuti oleh sejumlah anggota, salah satunya oleh Irjen Komjen maksud saya Agung, juga diikuti oleh beberapa anggota lain seperti dari sejumlah analis dan juga menghadirkan saksi lainnya, yaitu baik itu dari pihak yang terlibat dalam obstruction of justice maupun dari pihak Mabes Polri sendiri. Iya, udah roll aja terus.
Sidang kode etik ini sendiri memang diagendakan akan dilakukan pada hari ini.
Untuk menghadirkan satu orang saja, yaitu Irjen Verdi Sambo.
Untuk mendalami kasus yang terjadi akibat adanya kematian daripada Brigadir Yosua.
Akan didalami terkait dengan skenario kematian, kemudian juga perusakan barang bukti.
Dan juga beberapa hal yang terkait dengan kode etik dalam kepolisian.
Dan diharapkan dengan sidang kali ini bisa mendapatkan informasi.
Terkait dengan posisi jabatan Irjen Verdi Sambo.
Yang terlibat dalam kasus kematian Brigadir Yosua.
Saat ini dapat kita saksikan Komjen Ahmad Doviri sedang memberikan sedikit statement.
Dan juga sudah nampak di layar kaca sejumlah anggota.
Yang memang hari ini bertugas untuk memimpin persidangan.
Dan diharapkan dengan persidangan kali ini masyarakat maupun publik.
Dan juga awak media bisa mendapatkan informasi.
Meskipun nantinya persidangan akan dilakukan secara tertutup.
Mengingat memang ada beberapa hal yang harus.

Maupun keputusan dari Komite Etik dari Mabes Polri sendiri.
Kalau berdasarkan informasi dari Mardika Utama tadi,
Sidang sebenarnya bisa dilakukan secara terbuka.
Sesuai dengan Undang-Undang Polri Nomor 2 Tahun 2020.
Tentang KKAP atau persidangan Komite Kode Etik di kepolisian sendiri.
Namun memang ada pertimbangan khusus terkait persidangan kali ini yang tertutup.
Dan tidak bisa langsung disaksikan oleh media.
Media maupun dihadiri oleh sejumlah pengamat.
Dan juga undangan yang diperkirakan akan makan waktu sepanjang hari ini.
Kalau kita dapat menginformasikan memang Verdi Sambo terlibat kasus kematian Brigadir Yosua.
Dengan ancaman hukuman sesuai dengan hukum pidana Undang-Undang Nomor 30.
Dengan ancaman hukuman mati dan hukuman penjara paling lama 20 tahun.
Dan apakah dengan sidang kode etik ini kita bisa mendapatkan kepastian hukum secara etik dari Polri terkait dengan jabatan dan posisi Ferdy Sambo? Meskipun Kapolri kemarin dengan rapat dengar pendapat bersama Komisi 3 mengatakan sudah baik, saat ini kita saksikan.
Di Propam Polri, Irjen Ferdy Sambo akan menjalani sidang kode etik dan diharapkan dengan sidang kode etik ini kita bisa mendapatkan kepastian secara hukum terkait dengan posisi dan jabatan dari Irjen Ferdy Sambo di Mabes Polri dan di Bhayangkara, apakah tetap menjabat ataukah akan diberhentikan.
Dengan tidak hormat terkait dengan keterlibatan kasus kematian Barada Yosua pada tanggal 8 Juli 2022 lalu. Saat ini dapat Anda saksikan Ferdy Sambo.
meskipun kkap polri kemarin dengan rapat dengan pendapat bersama komisi tiga mengatakan
Kasus ini yang diduga terlibat dalam obstruction of justice. Nantinya dari pihak Mabes Polri yang dipimpin oleh Irjen Ahmad Dofiri bisa menentukan poin-poin apa saja pelanggaran kode etik yang
Adalah sikap moral anggota Polri terhadap negara kesatuan Republik Indonesia. Ya, dapat kami tambahkan kembali lagi dalam aturan Kepolisian Republik Indonesia nomor 14 tahun 2011.
Bahwasanya sidang kode etik Kepolisian Republik Indonesia terdapat 4 lingkup kode etik.
Yaitu pertama kode etik terkait dengan etika kenegaraan, kemudian yang kedua adalah etika kemasyarakatan.
Kemudian yang ketiga adalah etika kelembagaan. Dan yang keempat adalah etika kepribadian.
Yaitu sikap perilaku perseorang anggota Polri dalam kehidupan bernegara, beragama, kepatuhan ketaatan, dan juga bermasyarakat, berbangsa, dan bernegara.